Jang, Dun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah pulang, Cek? Udah. Dari mana, Cek? Habis dari warung.
Yaudah duluan ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Tut.
Jeniper sayang, Jeniper.
Mandi yuk sekolah. Jeniper nggak mau sekolah. Sekolah itu penting kata Om Akum sayang. Papa.
Mau Jennifer diculik Bu Guryola? Papa mau dipisahkan dari Jennifer? Ya nggak mau, sayang. Kalau Jennifer
Diculik, nanti kita nggak ketemu lagi selamanya.
Nggak mau, Papa. Ya udah, kalau gitu kamu nggak usah sekolah. Jeniper sayang sama Papa.
Papa juga sayang sama Jennifer. Ya udah, Papa mandi dulu ya. Papa mau ikut demo memasak.
Iya, Pak. Jennifer sayang tahu nggak artinya demo? Nggak tahu, Pak. Demo.
Itu artinya peragaan, sayang. Papa pinter. Siapa dulu? Papah Idoy, papahnya Jennifer. Om Akum yang
Ngasih tahu papa, sayang. Oh. Ya udah, papa mandi dulu ya, sayang ya. Iya, Pa.
Ini orang tua Kang Mul.
Ngapain Pak Mus sampai bawa bawa ibunya?
Ada apa, Bu?
Dia janji sama ibu mau berubah.
Tiap hari dia mikirin Entin terus.
Mau balikan sama cewek aja.
Sampai bawa bawa ibunya.
Dan, tungguin Dan.
Memangnya nanti beneran udah gak suka sama anak ibu?
Kasian Mulyadi, Nak Entin.
Dia sekarang mah banyak berubah.
Kalau Nak Entin mau menerima Mulyadi kembali.
Mulyadi teh janji mau ngikutin apa keinginannya anak Entin.
Kang Mul janji akan ngerubah semua yang Entin gak.
ibu kecewa dengan maksimalnya
Bu.
Silahkan masuk, Bu.
Kita ngobrolnya di dalam aja ya, Bu.
Aneh ya, Dan.
Ada cewek yang suka cowok kayak gitu.
Biasanya cewek seneng sama cowok yang mandiri.
Namanya juga manusia, Dun.
Kalau komandan seleranya yang gimana?
Terserah yang gimana aja.
Yang penting cantik.
Iya, Dan saya juga gitu.
Suster berhenti ya, Dan?
Ngobrol yang lain aja. Kemudian saya galau.
Pada lelet semuanya.
Nungguin kamu, dasar pedut kamu ya.
Pagi-pagi udah bikin emosi.
Saya teh nungguin Akum sama Idoy, bukan nungguin kamu.
Berarti kamu nungguin saya dong.
Karena dia belum ada di sini.
Ngaco aja dia mah.
Yang ada juga kamu nyariin saya terus, Dang.
Sama orang-orang teh.
Eh, eh, eh, maaf, jangan GR atuh.
Ger, itu tanda-tanda orang nggak mampu.
Apa yang GR? Kasian deh.
Nggak tahu kan kamu bapak angkatnya.
Sekarang jam berapa, Dang?
Lihat aja sendiri.
Ini bagaimana, kita tinggal apa kita tunggu?
Udah tinggal aja lah, kesian nanti mereka terlambatnya.
Masa sama anak angkat sendiri.
Nggak tahu ke mana.
Udah pulang, Cek? Udah.
Dari mana, Cek? Habis dari warung.
Yaudah duluan ya. Ya. Assalamualaikum.
Silahkan diminum, Bu.
Silahkan diminum, Kang.
Makasih ya, Tin.
Mulyadi nelpon ibu nanti.
Untuk bicara sama Nak Entin.
Ibu tahu Mulyadi kadang memaksakan kehendak.
Tapi itu bukan berarti dia keras.
Silahkan diminum, Bu.
Nanti mau kan balikan sama anak ibu?
Tolong beri saya waktu, Bu.
Apalagi yang Nantin ragukan?
Saya butuh waktu, Bu, untuk memikirkan semuanya.